Koordinator PPKM Jawa Bali Luhut Binsar Panjaitan menyatakan
Sudah tidak ada lagi kota dan kabupaten yang berada di level 4 PPKM di Jawa dan Bali.
Dari puncak kasus lalu, begitupun dengan jumlah kasus harian COVID-19. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, teman-teman media dan seluruh masyarakat Indonesia yang saya cintai, saya banggakan. Pada kesempatan yang baik hari ini, Usai rapat terbatas evaluasi PPKM di Istana Kepresidenan Jakarta.
Di level 3. Terkait informasi detail mengenai hal ini akan tertuang dalam Inmendagri yang keluar di sore hari ini.